Muhaimin Iskandar menjadi ketua umum partai terakhir yang datang di acara hari ulang tahun PAN ke-25 di Jakarta pada Senin malam.
Kedatangannya langsung disambut hangat oleh Ketua Umum Partai PAN Zulkifli Hasan dan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Tampak juga Ketua Umum Partai Golkar Erlangga Hartarto dan Ketua Umum Partai Bulan Bintang Yusril Iza Mahendra.
Muhaimin sedikit terlambat datang karena ia harus menghadiri rapat internal di DPP PKB.
Sambutan hangat dengan dekapan erat itu menurut Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan seolah menjadi simbol keinginan parpol di Koalisi Indonesia Maju untuk menjaga PKB agar tidak pindah ke koalisi lain.
Saya lihat Pak Prabowo, saya juga, Pak Airlangga juga, peluk Cak Imin erat banget.
Maksudnya jangan sampai lepas lagi gitu.
Nggak boleh, nggak boleh.
Masa kita bertiga Pak yang awal, ya kan?
Yang awal Pak Prabowo, Pak Airlangga, saya gemuk-gemuk kan.
Megang Cak Imin, ada Pak Prof Yusril, nggak akan bisa lepas lagi.
Sejumlah tokoh politik dan pejabat negara juga tampak hadir dalam hari ulang tahun PAN yang digelar di Hotel Sultan tersebut.
Di antaranya tampak Menteri BUMN Erick Thohir dan Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy.
Ketika Ketua Umum Partai Gerindra menyampaikan sambutannya, Prabowo Subianto melontarkan tiga pantun.
Isinya berupa pujian pada tuan rumah acara dan mengingatkan kesetiaan pada kawan lama.
Cikini ke Gondangdia.
Itu lagu yang lagi beken.
Pak Zulhas ketumnya membuat PAN makin keren.
34 dalam Jambangan.
Walau kita mendapat kawan baru, kawan lama dilupa jangan.
Selain itu, dalam sambutannya Prabowo menyebut Gerindra dan ketua umum partai yang mendukungnya yaitu Golkar, PKB, PAN, dan PBB adalah tim Presiden Joko Widodo. Selamat berjuang, Selamat berjuang, saudara-saudara sekalian, Koalisi
Selanjutnya, nama Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya diganti menjadi Koalisi Indonesia Maju.
Sebelumnya, KKIR hanya diisi oleh Gerindra dan PKB.
Namun pasca deklarasi Golkar dan PAN, maka koalisi ini bertambah menjadi 6 anggota yang terdiri dari 4 parpol parlemen dan 2 parpol non-parlemen.
Yakni Partai Gelora dan PBB.
Tim Liputan CNN Indonesia.